Kiri kanan, kau lihat saja, banyak pohon stroberi.
Kiri kanan, kulihat saja banyak pohon stroberi.

Itu kan di negara lu namanya piknik. Kalau di gua, di Jawa,
kirekanan kelihat saja banyak pohon strawberry
aku tanya nih ini kesimpulannya kira kira kita setuju apa kan
Suruhan dia mulu. Gantian, ibu lu jadi babu. Enak aja, kagak ada. Di mana ada Ella, di mana ada gua, si Ella tetap pembokat gue.
Ya tapi kalau punya majikan begini mulu, saya juga lama-lama

Ngomong udah.
Resleting, refreshing.
Engkong tanya nih. Ini.
Kesimpulannya kira-kira kita.
Di mana-mana orang tuh kepila maunya ngepesing.
Contoh keluarga ente.
Tarik, tarik, tarik. Nyelip, nyelip, nyelip. Aduh.
Kayak kucing lo.
Wah, ini bukan ini, bukan ini nih. Kita mau naik bis, kita naik bis.
Itu ada truk datang kemari, truk siapa ya, Kong? Itu mah.
Yang dipesen bos AC. Bener-bener kelewatan. Kok ngaji.
Paham sih, kalau kita naik truk, nyewanya lebih murah.
Terus kita juga bisa langsung melihat pemandangan sama kita ngerasain yang namanya angin segar, ya nggak?
Ya enggak? Asal lu tahu aja ya, dandanan gua hancur, enak aja. Udah, pokoknya jangan banyak ngomong, ya enggak? Buktiin.
Aja. Oh, mendingan Hah? Sisa duitnya, sisanya. Ya. Duit sisanya. Nah, sini, sini. Nih, jadi gini nih, masalah sisa duit. Kan murah. Tadi kan
Pas mau nyewa truk, itu lewat pasar. Kebetulan Ipan ngeliat jaket gaul banget biar kelihatan. Kalau gitu lu tukang Duit warga diambil juga. Buka jaketnya. Jangan.
Naik ke puncak gunung tinggi, tinggi sekali. Kiri kanan.
Kulihat saja banyak pohon stroberi.
Ngerem mendadak begini. Habis kepala gue pada empuk dah. Lu.
Nih kerjaan lu nih.
Ini gara-gara lu, Pan. Tahu nggak? Jangan salahin kendaraannya, salahin supirnya, Kong Ajri. Eh, Ipan.
Ini truk udah kita charter. Nah, masih narik juga itu, lihat.
Gue lemparin anak gue. Gue lemparin, gue lemparin nih. Di sini nih. Villa air mancur di sini. Sip, sip. Turun, turun, Pelan, pelan, pelan. Turun. Awas, Pelan, pelan, pelan. Apa sengaja? Jangan nih. Berantem mulu. Pan.
Yang kurus belakangan.
Gua mau dong, kagak bisa. Waduh, waduh. Lu pelan-pelan lo. Yang kurusan belakangan.
Ini gua belum. Nih, nih, nih.
Pak, apa bener villa air mancur di sini ya?
Udah deket kok, Kong. Jalan kaki aja, Kong.
Duduk sono kono.
Ya udahlah, nggak apa-apa lah.
Bang jalan.
Jalan, jalan, jalan. Udah.
Iya, tenang aja.
Si Ipar juga nih.
kalau gak gara gara lo gak mungkin jadi begini
Enak aja lu, kurang aja.
Lihat tuh, Mak, tuh.
Lihat tuh.
Ubinnya juga gede-gede banget.
Sekali lagi gairah dong. Ah, tapi Mak, jalan jauh-jauh begini lihat nih, berantakan semua dandanan saya. Lah, Pak Gino, itu tuh bini Nora.
Begitu tuh, nggak bisa diajak mana-mana. Kamu selalu begitu ya? Bang, Udah. Selalu aja begitu nih. Tapi jauh ya. Norak sekali sih kamu. Norse, norse. Norse, norse, norbek angguran. Tahu, norse, nori. Mak, lu pengen kan rumah kayak gini kan?
Pengen kan? Nah, begitu dong. Beli ya, Be. Pokoknya doain Babe ya, supaya Babe bisa kawin lagi.
Lu jangan pada berantem. Ini bulan puasa. Lagi piknik kita. Damai-damai aja, kenapa? Nih yang suaranya gede nih. Udah. Nih coba yang gede, yang gede, yang gede. Nih Gede suaranya nih. Yang kencang. Coba kasih bulldozer. Pegangin apa? Yang gede ya, yang suara XXXL ya. Yang kencang. Kenapa ya? Assalamualaikum.
Pada ngapa sih? Kenceng amat sih. Bener-bener tuh suara ngancurin ya.
Di jalan sebelah sana ada.